Akibat sekolah tergusur untuk proyek jalur jalan lintas selatan.
Ratusan siswa SD Negeri Bugel, Kabupaten Kulon Progo, Yogyakarta.
Terpaksa belajar di rumah kosong milik warga.
Siswa pun mau tidak mau menerima pelajaran dalam kondisi seadanya.
Memiliki halaman sekolah yang luas serta kelas yang bersih.
Kini tak lagi dirasakan ratusan siswa SD Negeri Bugel.
Sekolah yang selama ini mereka gunakan untuk belajar.
Menjadi lokasi yang terdampak proyek jalur jalan lintas selatan dan saluran air.
Para siswa akhirnya pindah ke rumah kosong milik warga yang berada di belakang sekolah.
Ini tetap mengikuti pelajaran dengan baik.
Hanya saja rumah kosong yang jadi sekolah darurat ini.
Para siswa juga harus berbagi tempat duduk dengan siswa lainnya.
Karena ruangan yang terbatas.
Tak hanya itu, siswa juga sulit fokus dan konsentrasi.
Karena satu ruangan digunakan untuk dua kelas.
Dan hanya diberikan sekat seadanya.
Sehingga suara dari kelas lain terdengar hingga ruang kelas mereka.
Terus harapannya gimana? Harapannya semoga sekolahan yang baru bisa cepat-cepat dibangun.
Pihak sekolah dan siswa berharap sekolah baru mereka segera terbangun.
Pada menurunnya minat siswa terhadap pelajaran.
Statusnya ini rumah ini adalah milik person masyarakat.
Jadi ada dua unit yang sebelah timur itu kebetulan sama.
Dan kita tembusi kemarin.
Kemudian kita koordinasi dengan Dinas Pendidikan.
Ya, saya rasa untuk dampak.
Dari misalnya yang kemarin agak luas representatif.
Ini kita dalam situasi ya katakan seadanya. Ya.
SD Negeri Bugel diketahui memiliki 107 murid.
Dan direlokasi sementara di dua unit rumah warga.
Selain terdampak pembangunan jalur jalan lintas selatan.
Sebagian bangunan SD Negeri Bugel juga tergusur.
Untuk pembangunan saluran air sistem penyediaan air minum.
KM Kamijoro menuju Yogyakarta.
Proses pembangunan gedung sekolah yang baru untuk SD Negeri Bugel
Ditargetkan memakan waktu hingga 2 tahun. Ahmadi, Kompas TV, Kulon Progo.